Sama aku. Ngapain lagi, Tovan? Aku mau bicara serius sama kamu. Aku masuk ya? Apa? Masuk? Emang kamu di mana?
Sekarang? Aku ada di depan kantor kamu. Jangan bercanda kamu, Tovan. Aku masuk ya. Ya ampun, syukurlah Edo sama Tante Marta nggak ngeliat aku.
Sama cantik. Ma, Ma, Ma. Itu suara tangisan si cantik, Ma. Edo, Edo. Itu suara
Tangisan bayi dari rombongan yang tadi lewat. Ma, enggak, bukan, Ma. Edo kenal betul.
Kamu tuh jangan ngeyel. Ayo kita pulang. Tapi Enggak. Pokoknya kita pulang.
Udah, udah, udah.
Aduh, kok bisa ketemu Edo di sini sih?
Ya ampun cantik.
Jangan bilang kalau kamu nangis itu gara-gara kamu kangen sama papa kamu.
Nggak usah dituntun lagi.
Kamila bisa jalan sendiri kok.
Amira udah kuat.
Ya udah iya sayang.
Kalau gitu kamu tunggu sebentar di sini ya.
Mama mau ke toilet sebentar. Iya, Ma.
bukan terlalu banyak
bukan kalau kamu nggak kerja
Aku
Indi?
Tapi saya tidak melihat niat baik kamu, Andara.
Saya sudah sangat kecewa.
Dan di mata saya,
Kamu tetaplah perempuan murahan yang sudah mengganggu suami orang.
Udahlah Andara, nggak usah diingat-ingat lagi.
Tante Ambar tuh nggak salah.
Karena kesalahpahaman ini kan diri kamu sendiri dan Taufan penyebabnya.
Sudah, Andara. Lupakan.
Sih dia telepon aku lagi?
Halo Andara, kamu ada di mana?
Aku di kantor.
Aku mau ketemu sama kamu.
Mau ketemu sama aku.
Ngapain lagi, Tovan?
Aku mau bicara serius sama kamu.
Aku masuk ya?
Emang kamu di mana sekarang?
Aku ada di depan kantor kamu.
Jangan bercanda kamu, Tovan.
Aku masuk ya.
Dan aku mau kita bicara dengan kepala dingin.
Van, aku minta maaf, tapi sekarang kepala aku sedang panas, Van.
Kepala aku panas karena mikirin semua masalah ini.
Karena kalau kamu temuin aku di belakang Kamila, maka
Kesalahpahaman ini hanya akan menjadi semakin besar, Van.
Tapi kalau kita nggak ngapa-ngapain, kenapa kita harus takut untuk ketemuan?
Kita kan nggak salah dan kita nggak ada hubungan apa-apa kan?
Udah, Andara, tolong buka pintunya. Kalau
Emang ada hubungan apa-apa, kenapa kamu maksa ketemu sama aku sih, Van?
Udah, sekarang kamu pergi, Van. Aku nggak mau ketemu sama kamu.
Pergi, Van.
Udah, Nara, buka pintunya.
Kalau nggak aku dobrak.
Nggak mau, Van. Pergi kamu, Van.
Mau bikin ribut sini?
Tapi saya mau ketemu sama Bu Andara, Pak.
enggak enggak enggak kau berdua
Keluar. Tapi Pak.
Enggak.
enggak enggak aku berdua
Keluar, keluar, keluar.
Laki-laki tadi sudah pergi?
Oh, sudah, Bu, sudah pergi.

maafin aku tuhan
Ayo lepasin aku, lepas.
Ini kamu mau ke mana, Ndi? Kamu nggak boleh pergi lagi, Ndi.
Iya, lepas, Kamila.
Andi, lebih baik sekarang kamu pulang ya.
Kamu harus temui Mama Ambar dan juga Papa Tama.
Pulang? Buat apa aku nemuin Tante Ambar, ha?
Kamu mau ngeliat aku disalah-salahin, dimarah-marahin sama Tante Ambar karena aku udah bikin Taufan sekarat?
mama ambar dan papa tama sama aku
Sangat cemas mencari kamu dan anak kamu.
Makanya kamu pulang ya, Ndi. Kasihan anak kamu.
Lepasin aku, Kamila.
Kamu tuh gak usah sok perhatian sama aku.
Daripada kamu ngurusin aku.
Lebih baik urusin aja rumah tangga kamu sebelum berantakan.
Kaget kalau aku tahu semua masalah kamu.
Dengar ya, Kamila.
Walaupun aku udah gak tinggal di rumah lagi.
Tapi aku tahu kok.
Rumah tangga kamu dengan Fadil.
Kamu udah tahu kan?
Bahwa ada hubungan spesial antara Fadil dengan Andara?
Kamu mau tanya aku tahu dari mana?
Aku tahu sendiri lagi Kamila.
Aku lihat dengan mata kepala aku sendiri.
Kalau Fadil dengan Andara sedang berduaan di restoran.
Dan kamu tahu,
Hubungan Andara dengan Fadil tuh terlihat intim sekali loh.
Dengar ya, Kamila.
Karma itu berlaku.
Dulu kamu udah bikin Edo nyanyain aku berkali-kali.
Dan sekarang giliran kamu.
Giliran kamu untuk disia-siakan oleh Fadil.
Kamu kan lagi hamil.
Berarti dalam hidup kamu,
Kamu itu udah dua kali disia-siakan laki-laki.
Pada saat kamu hamil.
Lebih baik kamu introspeksi diri aja deh.
Biar tahu kenapa Allah ngasih cobaan seberat ini sama kamu.